Masih ada warga lain yang nyumbang. Serahin aja sama mereka deh. Masya Allah, Umi, Abah.
Kenapa sih selalu ngomongin Bang Haji Sulam?
Niatnya Bang Haji Sulam kan baik mau nolongin Pak Ustadz.
Ya udah Pak Ustadz, saya nunggu kabar selanjutnya dari Pak Ustadz.
Maafin saya ya kalau saya salah-salah kate.
Sebenarnya begini, Pak Ustadz.
Selamat hidup di dunia dan hidup.
Hidup di akhirat gitu, Pak Ustadz.
Iya, Pak Ustadz, udah gitu aja.
Saya mau pulang dulu.
Saya ke permisi ya.
Kok tumben ada rapat masjid mendadak?
Ya itu Mi, Abah juga gak ngerti nih.
Ada urusan masjid yang kagak beres?
Kagak tahu, Mi.
Abah mah cuma ikut doang.
Solidaritas daripada ntar jadi omongan kalau gak datang.
Abah kan pengurus masjid juga.
Padahal gue males banget nih, Mi.
Mendingan ngurusin penerimaan pegawai warung kita.

padahal gua males banget nih umi
Itu urusan Umi, Mbak.
itu urusan umi mbak
Umi kan bakalan jadi wanita karir.
Pemilik saham dari HMHM Mart.
Jalan sana.
Enak aja mau ikut nyeleksi segala pegawai segala.
Ntar dia pilih yang cakep-cakep.
Yang baheno.
Gue bisa gantung diri deh.
Maaf.
Aye biasa dipanggil Kokom Doangan.
Lulusannya sekolah apa?
Apa SMA atau SMP?
Ini dia nih yang gue cari.
Udah tampangnya bikin cemas.
Sekolahnya juga tinggi lagi.
Kalau ampe nih.
Gue punya pegawai kayak begini nih.
Warung gue juga bakalan makin top.
Pak Ustadz Jakaria itu.
Udah bukan orang lain bagi kita.
Beliau sudah menjadi bagian dari hidup kita semua.
Saya mohon pada bapak-bapak yang hadir di sini.
Berbesar hati untuk menolong beliau.
Kalau bukan kita yang menolong beliau.
Siapa lagi, bapak-bapak?
Uang kas masjid yang ada.
Kita peruntukkan untuk perbaikan masjid.
Jadi apa salahnya kalau kita menyisihkan uang pribadi kita ini?
Untuk menolong beliau.
Kita anggap aja ini sebagai sumbangan.
Jadi bukan saweran yang ala kadarnya.
Iya nggak, bapak-bapak?
Kemudian juga kita harus pikirkan nih.
Gaji beliau tiap bulannya.
Karena selama ini ternyata.
Beliau tuh hidup.
Sumbangan jamaah yang ala kadarnya.
Jadi kita bisa bikin daftar.
Para donatur yang mau menyumbangkan.
Duit pribadinya itu.
Untuk gaji beliau setiap bulannya.
Yok.
Ini bukannya gua kagak solider.
Ya, kalau yang lain mau isi iuran ya silakan aja.
Jadi ada apaan, Pak Haji?
Lu kagak tahu aja.
Sebentar lagi gua sama keluarga gua.
Tasakuran apaan, Pak Haji?
Ya apalagi kalau bukan pembukaan.
Ya, gua lagi butuh dana besar nih.
Kalau untuk nyumbang nggak bisa.
Kalau untuk tasakuran.
Gede-gedean bisa, Pak Haji.
Ya terserah gua dong.
Tapi kan paling nyumbang seberapa sih, Pak Haji?
Gak akan bangkrut warungnya.
nanti terserah gue dong
Nanti tambah bisa subur.
Apalagi warung baru gue.
Gak ada tandingannya di kampung ini.
Yang pasti bikin pembeli bakal betah.
Si Sulam sok-sokan minta sumbangan buat Ustadz.

Buat dia apa?
Pak Ustadz.
Udah.
Buat dia kali.
Gara-gara pengeluaran banyak untuk perobatnya Rodia.
Bisa jadi, Bah.
Pak Ustadz bisa dijadiin tameng sama dia.
Tapi tenang aja.
Abah sudah tolak dengan tegas.
Emangnya itu siapa?
Pengurus masjid bukan.
Enak aja dia nyuruh nyuruh orang.
Yang lebih tinggi pangkatnya di masjid.
Alasannya juga, Abah.
Kalau emang benar-benar buat Pak Ustadz.
Tiap butuh minta sumbangan.
Itu dia, Mi.
Jadi ntar pak ustadznya manja lagi nih.
Bukan tuh aja juga, Bah.
Kudu nyiapin duit ekstra.
Setuju gua sama lu, Mi.
Lagian kita kan.

Udah tahu karena juga ya dibantu kagak ya gitu-gitu aja.
Udah deh, Bah.
Kagak usah dipikirin.
Masih ada warga lain yang nyumbang.
Serahin aja sama mereka deh.
Kenapa sih selalu ngomongin Bang Haji Sulam?
Niatnya Bang Haji Sulam kan baik mau.
Nolongin Pak Ustadz.
Lo lihat dong di balik itu.
Dia itu kan cuma pengen disebut jadi pahlawan.
Pak Ustadz itu sekarang lagi bener-bener butuh bantuan.
Dan gak salah kan?
Kalau sekarang kita bantu Pak Ustadz.
Umi sama Abah juga kan lagi ada uang.
Tapi kan kita udah punya kerja sendiri.
Pak Ustadz itu udah sering banget bantu kita.
Jadi nggak ada salahnya kan kalau sekarang kita bantu Pak Ustadz?
Lu tuh mesti ingat.
Mendingan kagak nyumbang dah sekalian dah.
Kalau kita tetap maksa nyumbang.
Itu jadi kita rugi.
Cuma ngeluarin duit doang.
Pahala kagak ada.
Rum bener-bener gak nyangka ya.
Sama pikiran Umi sama Abah yang licik kayak gini.
Lu kagak salah, Rum.
Iya, nggak salah kok, Umi.
Rum tuh bener-bener kagum banget sama Haji Sulam.
Haji Sulam itu orangnya sabar banget.
Gak pernah lupa sama sodako.
Selalu ngebantu orang.
Alah, lu jangan lihat luarnya dulu.

Sulam itu nyumbang paling juga niatnya ria.
Bener kata abah lo tuh.
Dia cuma pamer sama semua orang.
Biar dia dibilang baik, soleh.
Makanya kan selama ini.
Si Sulam itu dibelain terus sama Pak Ustadz.
Nih, abah lu sendiri yang sering dikalahin.
Jadi sekarang nih ya.
Biarin aja deh si Sulam yang nyumbang.
Abah sama Umi itu keras banget.
Kasian Ustadz Zakaria.